Boka juga boka, tapi sekolah walaupun sedikit pakai aturan.
Pernah nggak sih lu keselak lemari?
Saya kagak pernah nelen lemari, nelen emak pernah.
Ilah iloh, orang nyuruh mulu, nyuruh mulu.
Lu bener-bener kebangetan ya. Sama juragan begitu amat sih lu. Eh Kembang, lu belum pernah.

La la la.
Ella. La la la. Ella, lagi ngapain?
Ini bunga mawar.
Pantes buat Ea.
Kalau buat ibu lu.
Pak, mau ke mana? Ini.
Bisa lagi.
Lu harus masak yang enak.
Karena ini masakan buat bupati.
Asal lu tahu aja kalau kagak enak.
Lu gua suruh ganti.
Pakai pesanan restoran.
Nggak mau, Bu Mak.
Emang bupati itu tamunya siapa?
Bukan tamu Ella.
Nggak mau ah, kirim aja sendiri.
Aduh, aduh, aduh, gimana tuh Bu Demak?
Lihat ini, bupati itu kalau makan harus makanan yang sehat.
Eh, Mbak Yu Jamu, kalau mau makanan yang enak, makan aja di restoran.
Kok malah ngambek?
Pak Bupati sebentar, Pak Bupati.
Kerjain lu pada.
Gudik-gudik dah lu semua.
Dispenser udah kayak kencing kuda.
Kecil banget gua.
Udah siap dah.

Iya. Mari.
Yuk, yuk, yuk, yuk. Mari. Sini, sini, Pak.
Ini hidangan buat Pak Bupati sama calon bupati.
Salah dikit nggak apa-apa dong.
Selamat menikmati semua yang saya sediakan di sini.
Ada pencuci mulut, ada ayam bekakak dan sebagainya.
Dan asal tahu aja, ini belum seberapa loh, Pak.
Saya bisa menyediakan yang lebih dari ini.
Asal anu Pak Bupati ngangkat saya jadi Bu Lurah.
Pasti kan ya Mas Bupati pasti jadi Bu Lurah.
Air putihnya, Mak. Iya.
Aduh.
Aduh, gatel. Aduh, kok jadi gatel.
Ini pasti kerjaan si
Bapak-bapak, ibu-ibu, semua warga Gang Dangdut.
Harap ngumpul kemari.
Ada pengumuman kecil dari Bapak Bupati.
Apaan sih?
Ada apaan sih, Bang?
Ini nih ada tambahan dari Bapak Bupati.
Bapak-bapak, ibu-ibu, warga Gang Dangdut.
Saya beritakan semuanya bahwa saya akan segera menikah dengan Mbak Yu.
Kok bisa begitu?
Kok malah Mbak Yu sih?
Orang Mbak Yu rupanya kayak pepes saja kok jadi pejabat.
Muka lu kayak sate.
Enak aja, udah kayak Britney Spears.
Malah jadi jongos.
Bupati kemari mau tugas apa mau nyari bini sih?
Wadon bae ya.
Rencana ngerayainnya kapan, Pak?
Kalau bisa secepatnya.
Sekarang juga lebih bagus.
Oh ya udah kalau gitu di rumah gua aja.
Rumah saya aja, Pak.
Siapa yang nyuruh?
Maksudnya, Mak?
Pokoknya beresnya di rumah saya aja.
Mama jangan.
Apa?
Donasi di musola di Ginung.
Gak ada itu, gak ada itu.
Bupati ngurusin anak nih, urusin nih.
Pantasnya di kuburan sekalian diuruk. Mak.
Nanti ini dinding-dindingnya dipasangin kain ya.
Terus jangan lupa nanti tembok-temboknya ini dikasih kain.
Kenapa sih cerewet banget?
Cerewet bener sih Mbak Yu.
Tuh, Mak, gerbongnya.
Orang sih mau kawin udah kayak kematian, pakai kedebong segala.

Boka juga boka, tapi sekolah walaupun sedikit pakai aturan.
Pernah nggak sih lu keselak lemari?
Saya kagak pernah nelen lemari.
Nelen emak pernah.
Ilah iloh, orang nyuruh mulu, nyuruh mulu.
Kembang, lu belum pernah ditelan sama gajah ya? Nih gua kasih nih. Tuh.

Nggak ngerti dah.
Ini dia nih.
Eh, Kong, di mana-mana pejabat itu kagak ada yang bawa duit cash.
Yang ada dia bawa kartu.
Paling nggak ATM deh.
Tahu gak ATM?
Gua kagak tahu.
TM nggak tahu.
ATM apa sih Pak Demang?